Ma. Iya, yuk. Kita ke rumah sakit ya. Dia musuhnya menggigil begini nih. Kita bawa aja dulu ya. Iya, yuk, yuk, yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Kak, ayo, Kak. Aduh. Ya aduh, jangan.
Umat dong. Ya, ya. Astagfirullahaladzim. Ntar dulu, tunggu, tunggu. Mama mau menepi. Aduh. Ya Allah. Kenapa sih? Tunggu ya sayangnya, sabar ya.
Mama juga ngerti.
Kak, kamu tenangin adik kamu dulu.
Mama juga lagi usaha nyari orang untuk benerin mobil kita ya sayang.
Nah, Bang, kebenaran banget nih.
Bisa kan ya, bisa benerin ya?
Oh, insya Allah deh, Pok.
maaf ya pak
Bisa, Bang. Makasih banyak ya, Bang.
Sabar ya sayang ya.
Mudah-mudahan abangnya dapat pahala ya, Bang.
Saya mau ke rumah sakit.
Akhirnya bisa nyala juga.
Makasih banyak ya, Bang.
Iya, makasih ya, Bang.
Tolong dong dibukain penutup jalannya.
Maaf, Bu, sudah nggak ada acara berkabung.
Untuk menuju ke rumah sakit jalan Indong yang paling deket.
Iya, Bu, tapi tetap nggak bisa, Bu.
Ini Pak, ada ibu-ibu mau nekat mau masuk.
Iya Pak, jadi saya membawa anak saya ke rumah sakit.
Dibuka penutup jalannya sebentar aja.
Nggak bisa, Bu. Jadi Ibu lewat pintu belakang aja ya.
Di belakang itu tambah jauh.
Paling deket lewat sini.
ada apa ini
Ini mau lewat sini dan saya sudah melarangnya, tapi dia tetap maksa dan.
Kamu tahu kan?
Saya nggak mau anak ibu ini mengalami seperti istri saya.
Sekarang cepat antar anak ibu ini ke rumah sakit.
Pinggiran tempat ini mah.
Bu, bagaimana kalau saya nyetir, Ibu duduk di belakang saja sama anaknya? Oh iya.
Gimana keadaan adik?
Mama bawain makanan buat kamu.
Mama kayaknya nggak bisa lama-lama di sini.
Mama harus keluar ada urusan. Gak apa-apa ya?
Kalau nanti ada dokter, kamu temuin aja.

Udah, Mama taruh makanan di sini.
Apa Ibu sudah

ini gue mau kasih
masih nggak sama sekali rp lima ratus ribu
Masih belum punya uang, Bu.

Sayang. Ya ampun.

terima kasih mbak
terima kasih juga regis
Lah bukan.
Rumah sakit? Iya. Enggak, Bang. Udah baekan. Alhamdulillah.
Saya udah bisa ketolong. Alhamdulillah kalau gitu ya. Lagi gimana sih? Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, tapi muka lu masih kusut kayak gitu. Mengapa? Hah? Saya
Pusing, Bang. Anak-anak masih butuh banyak biaya. Ya udah, terpaksa saya jual.
Aduh, Alhamdulillah, rezeki namanya tuh.